Ya, kalau di data saya sih.
Sedikitnya 10 mobil mewah dengan harga miliaran rupiah.
Yang diparkir di parkiran sebuah pusat perbelanjaan.
Dan langsung diberi tanda stiker merah oleh petugas.
Sebagai tanda belum membayar pajak kendaraan.
Ke depannya, jika belum melakukan pembayaran,
Petugas akan mengeluarkan surat paksa untuk menyita kendaraan dan akan dilelang.
Ini kita temukan ada 4 kalau nggak salah atau 5.
Kemudian tadi ada juga di lantai.
Satu, itu juga ada sekitar 4.
Nah, kita nanti coba lihat yang di lantai-lantai selanjutnya seperti itu.
Rupanya memang dengan media ini lebih efektif.
Jadi mereka diketahui bahwa yang bersangkutan dengan nomor sekian.
Belum membayar pajak kendaraannya.
Sementara itu, tim gabungan Badan Pajak dan Retribusi Daerah DKI Jakarta.
Kepolisian Samsat Jakarta Utara dan Satpol PP.
Melakukan penagihan door to door pada penunggak pajak.
Di sebuah mal di Penjaringan, Jakarta Utara, Kamis sore.
Sejumlah kendaraan mewah yang terindikasi.
Diberi surat peringatan hingga penempelan stiker.
Kepala Unit PKB dan BBNKB Suban Pajak Jakarta Utara,
Mengimbau kepada penunggak pajak mobil mewah.
Untuk segera melunasi tagihan pajak mereka.
Terutama karena saat ini masih berlangsung masa penghapusan denda pajak.
hingga tiga puluh desember dua ribu sembilan belas
2019. Sudah, door to door ini sudah sejak awal tahun kita sudah lakukan. Razia gabungan door to door dari setahun-tahun kemarin juga sudah ya, kita sudah lakukan dalam rangka optimalisasi penerimaan pajak kendaraan tentunya. Rencananya razia ini akan terus dilakukan, bahkan petugas nantinya
kerja gabungan door to door dari setahun tahun kemarin juga sudah kita lakukan
Jakarta. Tim Liputan.